Jelang perayaan Natal, Menteri Agama Fachrul Razi mengimbau seluruh masyarakat untuk tidak lagi menggelar sweeping selama perayaan Hari Besar Umat Kristiani berlangsung.
Ia menegaskan toleransi umat beragama di Indonesia harus tetap dikedepankan, walaupun setiap agama memiliki perspektifnya masing-masing dalam memaknai hari besar Natal.
Saya belum dengar langsung ya. Tapi kalau masalah kita ke apa, solidaritas kita atau toleransi kita, masalah itu kan sudah berlangsung lama.
Nggak pernah ada masalah selama ini kok. Kadang-kadang ada ngomongan-ngomongan negatif, padahal sebetulnya lapangannya enggak juga.
Kita semua udah biasa kok itu, memberikan toleransi dengan baik. Dan juga teman-teman yang Kristiani juga mereka juga bisa menjaga perasaan, tidak berlebihan gitu.
Mudah-mudahan nggak ada masalah. Tapi tadi penekanannya Menko Polhukam betul bahwa tidak boleh ada sweeping-sweeping.
Saya kira dari dulu juga enggak lah. Mudah-mudahan kali ini juga enggak ada.
Ya, Pelarangan atribut Natal itu seperti apa, Pak? Pelarangan menggunakan atribut Natal.
Kalau orang berpendapat.
Silakan aja, tapi dia juga harus menghargai juga kalau orang lain berpendapat berbeda.
Itulah iklimnya kita di situ kan begitu. Semua orang mengatakan pendapatnya silakan.
Tapi kalau ada orang pendapat orang lain yang berbeda juga jangan marah.
Tapi kalau untuk sweeping jangan, kita sepakat jangan sweeping lah.